Dua kelompok warga terlibat aksi tawuran di kawasan Manggarai, Tebet, Jakarta Selatan, Minggu pagi.
Pelaku bentrok saling serang dengan lemparan batu hingga menggunakan senjata tajam.
Tawuran yang menggunakan senjata tajam dan batu ini sempat membuat arus lalu lintas dari arah Pasar Rumput menuju Jalan Tambak dan arah sebaliknya.
Lumpuh. Saksi menyebut tidak ada korban jiwa.
Namun beberapa pelaku mengalami luka.
Menurut warga sekitar, tawuran kerap terjadi di lokasi ini, bahkan baru terjadi 2 hari lalu.
Lantaran sangat meresahkan.
Warga berharap mengetatkan keamanan di kawasan Manggarai, khususnya underpass yang menjadi arena tawuran.
Batu-batu aja. Banyak sih tadi yang benjol-benjol banyak. Kalau saya sih ya maunya sih damai-damai aja gitu, jadi aman.